Presiden Joko Widodo mengapresiasi optimisme Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaimin Iskandar yang percaya diri akan diusung menjadi cawapres.
Mendampingi Jokowi dalam Pilpres 2019.
Namun Presiden Jokowi mengatakan sejauh ini belum memutuskan siapa pendampingnya di Pilpres mendatang.
Sebab masih proses penggodokan kriteria calon pendamping oleh partai dan tim internal.
Semakin banyak calon semakin bagus. Tapi sudah ada komunikasi politik? Cak Imin bagus, oh komunikasi tiap hari komunikasi. Tapi calonnya sudah ada selain Cak Imin siapa lagi? Misalnya apa Bapak sudah?
Kemarin kan sudah saya sampaikan, semuanya masih dalam proses, baik penggodokan di partai-partai maupun di internal kita.
Belum rampung, belum selesai. Jadi apa yang mau sampaikan?